Muinah, warga Dusun Girisetra, Desa Kalipucang, Kabupaten Pangandaran, Jawa Barat.
Harus dibujuk petugas dari Yayasan Kanker Indonesia.
Dan sejumlah petugas medis RSUD Pandega Pangandaran.
Agar mau dibawa ke rumah sakit.
Nenek yang hidup sebatang kara ini sudah lebih dari 1,5 tahun terbaring di tempat tidur.
Karena menderita kanker payudara.
Muinah hanya bisa pasrah dengan kondisi tubuhnya.
Yang digerogoti kanker hingga menahun.
Menurut Ketua YKI Pangandaran, Ida Nurlela,
Pihaknya baru mengetahui jika ada warga yang menderita kanker dan terlantar.
Sehingga pihaknya baru mengambil inisiatif untuk membawanya ke RSUD.
Nah, sementara kondisi yang terjadi memang sudah metastase ya. Jadi sebenarnya ini kanker, kalaupun belum dibiopsi, tapi kan sudah pecah, sudah membusuk, kemudian di sini sudah ada sakit juga ya dokter, sama dokter.

Dan akhirnya
Kita ambil inisiatif untuk dibawa langsung ke Pandeglang.
Untuk menangani penderita, YKI bekerjasama dengan sejumlah dokter RSUD Pandega Pangandaran.
Menjemput Muinah untuk segera mendapatkan penanganan sebelum kondisinya semakin parah.
Zaman, Pangandaran, Jawa Barat.